Kelihatannya sih agak susah.
Mama kan tahu sendiri.
Milo selalu aja jagain dia.
Tapi tetap loh.
Tetap ada satu hal yang harus tetap kita waspadai.
Papa juga nggak berani memberikan kepercayaan.
Pada orang yang salah.
Perasaan papa tuh sama.
Pada waktu papa gendong Arvino.
Waktu dia masih kecil, Ma.
Jadi seperti ada.
Ikatan batin antara papa dengan dia.
Papa nggak perlu mendramatisir keadaan.
Wajar kalau perasaan itu muncul.
Sekian lama Papa begitu mengharapkan.
Kehadiran bayi Arvino dalam keluarga kita.
Jadi kalau tiba-tiba ada seorang bayi muncul.
Yang nggak jelas asal-usulnya.
Seluruh perhatian Papa.
Yang akan tercurah pada bayi itu.
Pikirin resikonya aja deh.
Papa mau sampai ada yang datang ke sini.
Menuntut karena kita mau merawat anak.
Dengan secara hukum yang nggak sah.
Aku berjanji untuk memenuhi perintah terakhir dari seorang ibu.
Agar menjaga anaknya dengan baik.
Seharusnya ini menjadi tanggung jawab aku.
Ya Tuhan.
Dari Mbak Mita. Bukan cuma untuk mengembalikan bayinya kepada kakeknya.
Tapi juga untuk memastikan bahwa mereka bisa menerima cucunya itu.
Kalau Vino sampai dibawa ke panti asuhan.
Ini semua salah aku ya Tuhan.
Aku benar-benar jahat.
Mama tega ninggalin kamu di sana sendiri.
Mama kangen sama
Mama udah gak sabar mau ketemu sama kamu lagi.
Asal kamu tahu ya, Milo.
Kita semua ini udah ragu kalau dia itu Mita.
Iya, Ma, aku tahu dan aku juga ragu kalau dia itu Mita atau bukan.
Tapi tetap aja.
Keputusan untuk membawa Vino ke panti asuhan menurut aku itu nggak tepat.
Kita semua udah setuju menyerahkan bayi itu ke panti asuhan.
Kamu jangan halang-halangin.
Kasian dong sama mama.
Mama udah capek dengan semua ini.
Tapi Ma, tetap aja, Ma.
Hati kecil aku masih ngerasa kalau Vino itu adalah anaknya Kak Arvino. Ya.
Makanya, aku tetap bertekad untuk menyewa babysitter.
Supaya dia nggak telantar.
Selalu berbicara mengenai hati nurani, ikatan batin.
Kalian tuh sadar nggak sih kalau kalian tuh udah dibodohin sama perempuan itu?
Berarti aktingnya berhasil.
Hati kecil itu nggak bisa bohong, mah.
Tapi gimana kalau hati kecil kamu ternyata salah?
Apa kamu mau bertanggung jawab?
Dengan semua masalah-masalah yang timbul akibat bayi itu.
Aku yakin kalau hati kecil aku itu nggak salah.
Tapi seandainya emang salah,
Udahlah, kita anggap aja kalau kita membesarkan Vino itu sebagai ibadah.
Papa udah setuju, sekarang kamu yang bertingkah.

Belum ada kabar apa-apa, Mas.
Kalian nggak kasih info ke Bibi.
Bi Supi juga khawatir kalau inget Neng Mita.
Sewu ya, Mas.
Gimana caranya ya, Di, supaya bayi itu bisa keluar dari rumah ini?
Aku juga bingung, mah. Kelihatannya sih agak susah.
Mama kan tahu sendiri, Milo selalu aja jagain dia.
Tapi tetap loh, tetap ada satu hal yang harus tetap kita waspadai.
terima kasih neng mita
Kembalinya Mita ke rumah ini.
Mita nggak akan mungkin bisa kembali ke dalam rumah ini lagi.
Gimana sih, Di? Katanya pinter.
Dipikir dong, dia di luar sana itu sendiri.
Kalau sampai kehabisan uang, dia putar otak, dia kembali ke rumah ini.
Enggak, Ma. Enggak.
itu nggak boleh
Boleh sampai terjadi, Ma.
Kalau perlu kita gandain aja semua pengamanan di rumah ini, Ma.
Mama datang, Vino, Mama datang. Kita bersama-sama lagi nanti.
siapasih jangan kita guna kub oregon
Aduh.
Gimana sih kamu, Sri?
Disuruh diemin malah dibawa ke sini.
Sakit telinga saya tahu.
Tapi maaf, sepertinya Vino ingin.